Ada seorang kakek yang telah menabung selama 65 tahun untuk bisa berhaji.
Akhirnya akan berangkat ke Tanah Suci pada musim haji tahun ini.
Usianya kini 95 tahun.
Kakek Ambari tinggal di rumahnya yang sederhana di Kampung Pelandakan Harjamukti,
Kota Cirebon, Jawa Barat.
Belakangan kakek yang sudah menginjak usia 95 tahun ini menjadi pusat perhatian warga.
Karena pada tahun ini ia akan menunaikan ibadah haji.
Untuk bisa pergi haji, Ambari menabung sejak usianya 30 tahun.
Ambari yang mencari nafkah dari menanam singkong, kacang, padi, dan hasil bumi lainnya.
Menabung dengan cara memendam uangnya di dalam tanah.
Pada saat uang tersebut sudah menjadi uang kuno, Ambari menjualnya dengan harga tinggi.
Sejak kapan? Sejak tahun umur 30 katanya sih. 30, berarti uang-uang zaman dulu itu? Iya. Nah, terus untuk pembayarannya gimana uang zaman dulu itu?
Zaman dulu itu kan jadi dijual. Dijual atau
Semula Ambari akan naik haji bersama istrinya, namun sang istri sudah meninggal 2 tahun lalu.
Posisinya digantikan oleh anak mereka, Asrifah, yang berusia 65 tahun.
Asrifah dan keluarga kini menjaga agar ayah mereka tetap sehat.
Dan bisa menunaikan ibadah haji dengan lancar di Mekah nanti.